Amerika Serikat berencana meninjau ulang kebijakan Generalized System of Preference atau bea masuk khusus bagi Indonesia.
Pemerintahan Donald Trump berencana untuk menaikkan bea masuk 124 produk dari Indonesia.
Apa dampaknya bagi perdagangan Indonesia ke Amerika Serikat dan langkah apa saja yang harus diantisipasi pemerintah Indonesia?
Agar peninjauan ulang ini tidak melemahkan ekspor Indonesia ke negeri Paman Sam.
Kami akan bahas dalam segmen The Analyst.
Sudah melakukan semacam penaikan tarif untuk baja dan aluminium bagi produk-produk dari Tiongkok, dari Cina. Dan sekarang Indonesia kita akan mendengar pada pertengahan Juli ini hasilnya.
Tapi itulah yang kira-kira.
Seberapa besar potensinya menurut Anda dengan adanya proteksionisme dagang dari Amerika Serikat?
Seberapa besar untuk negara-negara lapis kedua lah ya bisa dibilang gitu ya dengan.
Yang memiliki hubungan dagang dengan Amerika Serikat ini.
Akhirnya juga terkena dari review ini.
Saya lihat cukup besar ya, karena ternyata GSP yang diterima oleh Indonesia.
Itu 1,8 miliar US.
Oke, per tahunnya ya? Ya. Dari.
Jadi intinya GSP itu adalah memberikan kemudahan bagi negara-negara berkembang.
Untuk produk-produknya masuk ke negara seperti Amerika Serikat.
Dan Amerika Serikat berharap tadi dengan GSP itu.
Ada semacam kesetaraan dari Indonesia untuk membuka pasarnya.
Nah, itu yang sedang mereka review saat ini.
Itu kira-kira. Dampaknya apa terhadap dagang kita?
Karena kalau kita lihat dari data ini kami punya data untuk surplus neraca dagang.
Paling tidak sejak 2016 hingga awal 2018 kan memang kita selalu surplus gitu.
Sehingga justru perdagangan dengan Amerika Serikat ini lebih banyak manfaatnya gitu ya.
Dibandingkan dengan kerugiannya.
Kita lihat untuk datanya, ini adalah data untuk surplus neraca dagang Amerika Serikat.
Dengan Indonesia sejak.
Kita masih tunggu, kita bahas dulu untuk yang kehilangan 1,8 miliar itu.
Seberapa besar pengaruhnya untuk ke total dari surplus kita sendiri ke Amerika Serikat?
Kalau kita sendiri total perdagangannya 25,9 miliar US.
Dan surplusnya sekitar 9 sampai 10 miliar US dollar.
Artinya kita cukup besar.
sepuluh dua puluh persenan bisa dikatakan seperti itu potensi kehilangan surplusnya ya
Oleh karena itu kalau nanti misalnya itu dikurangkan, dikenakan tarif normal.
Otomatis kan itu akan merubah situasi antara hubungan perdagangan Indonesia dan Amerika.
oke dampaknya sehingga dari satu ratus dua puluh empat persenan
124 produk jika ke 124 nya kena review.
Tidak lebih kompetitif akhirnya dibandingkan dengan produk-produk lain dari negara lain.
Itu yang pertama.
Oke, karena akan lebih mahal gitu pada saat itu.
Artinya lebih mahal dibanding yang sekarang.
Yang kedua, otomatis kan para pelaku industri di sini atau pelaku ekspor di sini.
Harus mencarikan apakah cukup untung ke sana atau harus mencari pasar lain.
Pada sisi yang lain, antara Cina dan Amerika, barang-barang Cina pun kan sekarang tidak menjadi kompetitif kan.
Otomatis dia akan mencari pasar baru, mengalokasikan dari Amerika ke
yang pentingnya juga ke indonesia gitu ya
Kemungkinan ketemu Indonesia.
Sehingga akan menumpuk dong barang itu ya.
Makanya Indonesia apakah pertama, apakah produk dari luar, contohnya dari Cina, bisa bersaing dengan produk dari Indonesia yang biasa dilempar ke pasar Amerika?
Atau dia harus mencari pasar berikutnya ke Afrika atau ke Latin Amerika.
Nah, Afrika Latin Amerika kemarin baru ada penjajakan ke IAF, Indonesia Afrika Forum.
Itu baru penjajakan.
Biasanya kalau untuk membangun hubungan perdagangan, ekonomi itu butuh waktu.
Butuh waktu ya, yang tidak sebentar.
yang tidak sebentar betul
Kita lihat datanya akhirnya keluar ini Mas Beginda untuk data surplus neraca dagang yang cukup besar ya.
Kita lihat data dari Litbang Sian Indonesia dari Badan Pusat Statistik terlihat.
Ini surplusnya saja gitu 2016 13, 2017 juga cukup stabil gitu ya di level 13 miliar dolar Amerika.
Dan hingga bulan Mei 2018 saja ini sudah 5,7 miliar dolar Amerika.
Sehingga memang pukulan yang cukup besar.
Kalau memang benar-benar akhirnya Presiden Donald Trump ini mengenakan tarif juga untuk 124 produk dari Indonesia.
Seperti itu ya.
Betul. Nah, ini produk-produk ini kan didominasi oleh pertanian, produk-produk seperti tekstil dan juga kayu.
Nah, oleh karena itu harapannya kalau kita lihat dari perspektifnya Presiden Amerika yang sekarang.
Dia ingin mencoba menyeimbangkan ini.
Makanya dengan dia mereview GSP ini.
Oke, tapi apakah barang-barang ini memang tidak terlalu dibutuhkan gitu oleh Amerika Serikat sehingga akhirnya
ya walaupun kita lihat perang dagang pun juga sebenarnya
Banyak barang-barang yang core gitu, barang-barang yang penting pun juga Donald Trump tetap nekat untuk menaikkan tarif gitu.
Ya, karena di sini akhirnya, Pak, yang dilihat adalah persepsi.
Karena lihat perang tarif seperti ini, jangan lihat sebagai murni ekonomi.
Tapi juga dilihat ada situasi geopolitiknya dan lain sebagainya.
Makanya ada isu politik internasional di sini.
Dan juga pemenuhan terhadap janji tadi di awal untuk menciptakan pekerjaan bagi para orang Amerika di Amerikanya.
Makanya itu yang.
Sedang dilakukan.
Meskipun secara data mungkin itu akan melakukan semacam balik seperti bumerang terhadap ekonomi Amerika sendiri.
Untuk perusahaan-perusahaan besarnya.
Karena kan perusahaan MNC-nya banyak beroperasi di luar.
Dan kalau misalnya diretaliasi, itu akan menjadi permasalahan atau tantangan buat mereka.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ternyata kalau kita bisa lihat posisi misalnya ekspor kita ke Amerika itu ternyata Amerika salah satu tujuan tradisional, pasar tradisional bagi para pelaku bisnis.
Di sini itu nomor satunya.
Dan dari perspektif Amerika, kita nomor 36.
Jadi kalau dilihat dari total misalnya perdagangannya, kita memang agak cukup membutuhkan Amerika dalam hal ini ya.
Konteks ini ya.
Nah, nanti tinggal dilihat apakah kita bisa mengalokasikan itu memindahkan ke pasar lainnya.
Dan kebiasaan dari pelaku bisnis yaitu ke Eropa dan Amerika.
Mungkinkah mereka merubah tingkah laku mereka?
ke asia lagi sementara
bisa ke intra asia

Intrasia tantangannya adalah produknya.
bersama dengan produk tiongkok gitu ya
Produknya nyaris sama kan.
Dan juga kita sumber daya alam.
Mereka misalnya teknologi.
Harapannya bisa antar intra Asia.
Jika intra Asia sudah jenuh, harus lempar ke Afrika dan Latin Amerika.
Ini tantangannya adalah.
Dan juga geografis yang cukup jauh. Nah.
mungkin kan mereka merubah tingkat laku mereka
Juga pemerintah.
bisa ke intra asia
Untuk membuka pasar.
Ke sana dan memperdalam pasar.
produknya nyaris sama kan

mereka misalnya teknologi
harapannya bisa antar intra asia

Inilah komoditas ekspor Indonesia.
ke sana dan memperdalam pasar ke sana

untuk saat ini juga
untuk jangka pendek ya
untuk jangka pendek
oke kita lihat komoditasnya
ini kita lihat komoditasnya
Kaki, mesin.
ini kita lihat komoditasnya
Elektrik, kopi, teh.
ini kita lihat komoditasnya

Dan mayoritas kalau kita lihat kan ini kan sumber daya alam ya. Banyak kan.
Nah, itu dia.
Kita punya saingan dengan negara-negara tetangga kita tentunya.
Oke, sekarang kita membicarakan antisipasinya lah.
Agar paling tidak 1,8 miliar dolar Amerika potensi kita kehilangan ini tidak terlalu terasa lah di Indonesia.
Dan juga untuk pengusaha itu sendiri, apa yang harus dilakukan?
Karena kan sekarang juga pemerintah sudah mengirimkan tim khusus.
Apakah cukup dengan lobby lobby saja ke sana?
Itu untuk jangka pendek.
Yang jangka panjangnya, jangka pendek dan jangka panjangnya, yang pertama mempelajari global supply chain.
Di manakah Indonesia kira-kira bisa memposisikan diri ketika misalnya pasar Amerika dibikin normal tarifnya.
Ya kan? Yang kedua, kita bisa melihat Jepang dan Korea ini akan bisa juga memindahkan pabriknya.
Karena sedang hubungan antara Amerika dan China dalam hal ini menjadi lebih mahal.
Mereka memindahkan padat karyanya ke negara-negara lain.
Nah, harapannya kita bisa masuk di sana.
Artinya kita akan.
Bersaing dengan Vietnam, dengan Thailand, dan Kamboja mungkin.
Nah, oleh karena itu kita harus bisa melakukan perbaikan di dalam negeri mengenai misalnya masalah ketenaga kerjaan.
Juga masalah peraturannya.
Dan juga bagaimana supaya investasi FDI ini bisa masuk pemindahan itu.
Yang berikutnya lagi yang perlu diperhatikan adalah tentu bagaimana kita mencari alternatif wilayah.
Misalnya langkah insentif pajak bagi ya.
Perusahaan-perusahaan yang berorientasi ekspor.
Ini sudah dilakukan, tapi harus dilihat apakah efektif atau bagaimana.
Jadi harus fokus ke tiga itu saya rasa untuk.
Dan tentunya yang jangka panjangnya kita perlu membangun misalnya industrialisasi lagi kembali.
Di mana supaya kita lebih kompetitif bersaing dengan produk-produk dengan negara tetangga lainnya.
Untuk potensi perang dagang antara Indonesia dengan Amerika Serikat sendiri.
Anda melihatnya apakah ada potensi ke arah sana?
Kalau kita lihat kan yang saat ini sedang perang gitu ya dengan Amerika Serikat.
Memang negara-negara dengan ekonomi yang cukup besar juga.
Dan juga kebutuhan dari ekspor impor di kedua negara juga cukup besar.
Bagaimana dengan Indonesia yang lebih cenderung surplus dan lebih cenderung membutuhkan Amerika Serikat lebih banyak dibandingkan Amerika Serikat membutuhkan Indonesia?
Nah, langkah yang berikutnya adalah saya rasa kita juga harus melakukan perjanjian-perjanjian dagang dengan negara-negara lain.
Dan organisasi regional seperti Uni Eropa misalnya.
Dalam arti kita bisa melakukan pendalaman di sana.
Kira-kira produk apa yang mereka butuhkan.
Yang kira-kira yang biasa kita lempar ke Amerika.
Yang biasa kita kirim ke Amerika.
Ini bisa nggak diterima di wilayah-wilayah lain?
Jadi artinya sekarang mulai mereka berdiskusi juga lah antar negara negara sahabat kita.
Untuk mencari celah lah.
Walaupun membutuhkan waktu yang sangat panjang, lobby-lobby yang sangat panjang.
Tapi harus dilakukan kan.
Oke, untuk pangsa pasarnya sendiri yang paling potensial.
Karena kalau kita lihat lagi kembali dari aksi perang dagang ini juga kan produk Tiongkok pun juga akan bisa dibilang berceceran gitu ya.
Ke Intra Asia gitu.
Produk-produknya yang tidak bisa dijual.
Yang tidak kompetitif lagi.
Dijual ke Amerika Serikat.
Nah, pasar mana yang menurut Anda mungkin dari para pengusaha juga bisa melihat.
Oke, kita harus cari atau diversifikasi pasar baru gitu.
Yang paling potensial.
Untuk saat ini selain Asia, saya melihat Afrika.
Karena Afrika ini sedang membutuhkan juga produk-produk yang tadi diuraikan sebelumnya.
Di mana itu pasar yang sedang berkembang.
Dan oleh karena itu mereka membutuhkan sumber daya alam juga.
Dan juga membutuhkan produk-produk yang boleh dibilang middle menengah lah.
Seperti contohnya kayak ada produk mie instan yang sudah cukup terkenal di sana gitu kan.
Nah, dari Indonesia loh.
Nah, kita coba itu perluas di produk-produk yang lainnya.
Oke, kalau pemerintah Indonesia sendiri Anda melihat bisa tidak sih membalas seperti misalnya Uni Eropa,
Kemudian juga Tiongkok, Kanada, Meksiko yang mereka oke, Anda menggunakan bea masuk untuk barang-barang tertentu, kita juga bisa gitu.
barang barang dari anda
Kita kenakan biaya masuk juga.
Apakah Indonesia memiliki power ataupun kekuatan untuk melakukan hal yang sama?
Nah, makanya kalau dilihat power rasionya kan kita lebih bagus berdiplomasi.
Artinya melakukan lobby.
Nah, sekarang terakhir pertemuan Mei 2018 itu mencoba melakukan antara Amerika dan Indonesia TIFA ya.
Nah, mudah-mudahan dengan ini harapannya bisa meredam ini.
Kalau memang tercapai, tentu nanti isu-isu seperti digital economy.
Lalu produk-produk yang sedang berjalan seperti ini itu akan menjadi isu yang bisa dibahas bersama lah.
Oke, tapi langkah antisipasinya memang harus dilakukan segera sekarang juga gitu ya.
Sebelum terlambat.
Sebelum terlambat. Sebenarnya ini sudah bisa terbaca sebenarnya, Mas.
Ketika Presiden Trump naik.
Waktu itu dia sudah bilang mereka akan melakukan Make America Great Again.
Artinya dia
Negara-negara yang surplus dagangnya cukup besar dengan Amerika Serikat.
Ya, termasuk kita kan di urutan ke yang inilah.
Second layer tadi, gitu kira-kira.
Oke, baik. Terima kasih.
Baginda Pakpahan, analis politik dan ekonomi global Universitas Indonesia sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.